Aduh, Bara, ini mengerikan, Bara.
Mau-maunya Pak Rahman mempunyai mantu manusia harimau.
Sekarang kamu saksikan sendiri, Sir.
Siapa calon suami Farida sebenarnya?
Bara, Bara, tolong Farida, Bara.
Pasti dia membutuhkan bantuan kamu.
Tapi kita harus lihat keadaan dulu.
Tidak ada keributan di sana.
Dan Mardian sakit.
Nih, aku tidak apa-apa.
Bener yakin Den Mardian.
Ini Nduk Cahayu.
Sungkem dulu sama calon suami kamu.
ampun rupanya class
Aku
Aku.
Aku.
Aku
Mardian. Mardian.
kamu merint reperitif
Mardian! Mardian! Mardian! Mardian! Mardian! Mardian! Mardian! Mardian! Mardian! Mardian!
Den Mardian.
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah!
Buka pintunya, nah ini ibu.
Den Mardian kemasukan lagi.
Dia itu sudah sembuh.
Masa iya kesurupan lagi?
Ini perbuatan orang itu.
Apa juragan menyuruh orang itu kemari?
Saya nggak pernah menyuruh.
Orang pintar.
Kita sudah ditipu.
Ini mengerikan, Bara.
Mau-maunya Pak Rahman.
Mempunyai mantu manusia harimau.
Sekarang kamu saksikan sendiri.
Siapa calon suami Farida sebenarnya?
Tolong Farida, Bara.
Pasti dia membutuhkan bantuan kamu.
Tapi kita harus lihat keadaan dulu.
Tidak ada keributan di sana.
Orang-orang berlarian ke sana kemari.
Kok ini enggak ya, Bara?
sebelum orang lainnya
Orang mengetahui belang.
Apa perlu kita dobrak saja pintunya?
Tunggu dulu, Juragan. Tunggu dulu, Juragan. Jangan dulu. Saya sudah bawa orang pintar kemari. Ki, saya punya calon menantu.
Itu kemasukan siluman harimau, Ki. Bagaimana ini, Ki?
saya sudah bawa orang pintar kemari
Melangkai garis tersebut, Ki. Dia begitu sangat kesakitan, Ki.
Sewaktu disiramin air kendi tersebut.
Dia semakin kesakitan dan menjerit, Ki.
Dan dia lari langsung masuk kamar ini.
Sambil menutupi mukanya, Ki.
Boleh aku lihat Kendi ya?
Darmi, kasih kendinya.
Dia bukan Ki Maruto.
Dia orang tidak sembarangan.
Tolong sembuhkan anak saya ya, Ki.
Jangan banyak tanya dulu.
Ambilkan air putih dan kembang. Jangan ada yang
Pernah membuka pintu itu sebelum Mardian sendiri yang membukanya.
Siapa yang melanggar?
Akan terjadi malapetaka untuknya.
Dan juga untuk orang banyak.
Pak, bagaimana kalau kita dobrak saja pintunya?
Aduh, jangan, Bu Juragan.
Tadi kan Ki Dukun bilang.
Jangan kita dobrak.
Tunggu Den Mardian keluar sendiri.
Iya, Bu, benar.
Jangan sampai kita membuat malapetaka.
Dengan mendobrak pintu ini.
Kita ikuti saja apa kata dukun Salihun itu, Bu.
Duh Gusti, malapetaka apa ini, Pak?
Ibu ingin melihat keadaan anak kita itu, Pak.

Jangan ada yang pernah membuka pintu itu.
Sebelum Mardian sendiri yang membukanya.
Siapa yang melanggar?
Akan terjadi malapetaka untukmu.
lagi jauh mengerti saya
Dan juga untuk orang banyak.
Pak, bagaimana kalau kita dobrak saja pintunya?
Aduh, jangan, Bu Juragan.
Tadi kan Ki Dukun bilang.
Jangan kita dobrak.
Tunggu Den Mardian keluar sendiri.
Iya, Bu, benar.
Jangan sampai kita membuat malapetaka dengan mendobrak pintu ini.
Malapetaka apa ini, Pak?
Ibu ingin melihat keadaan anak kita itu, Pak.
Ada orang yang menolong Mardian.
Oh, mungkin orang tua tadi yang dibawa masuk itu, Bara.
Tapi kan orang sudah pergi.
Membuat orang tua Farida dan juga Mardian.
Tidak menyadari bahwa Mardian adalah manusia harimau.
Jadi pernikahannya tetap dilanjutkan, Bar?
Kita serahkan semuanya kepada Allah.
Semoga tidak terjadi apa-apa pada Farida.
Kamu nggak apa-apa kan?
Ada apa sebetulnya dengan dirimu, Nara?
Apa kamu sakit, Mardian?

maka kita harus berhati hati
Den tadi kerasukan.
Kerasukan siluman harimau, Den.
Ada yang iri sama Aden?